Halo, selamat siang. Anda menyaksikan Go Mudik CNN Indonesia pukul 1 siang.
Saya Iqbal Kurniadi.
Antrian kendaraan sepanjang 1 km terpantau di jalur Pantura.
Kawasan Kecamatan Weleri, Kendal, Jawa Tengah.
Hal ini merupakan imbas rekayasa lalu lintas kontraflow.
Akibat belum rampungnya pengerjaan jembatan Kalikuto.
Sabtu siang, seperti yang bisa Anda lihat ini,
Jalur darurat Batang Semarang masih ramai dilewati para pemudik dengan kendaraan pribadi.
Besarnya minat pemudik menggunakan jalur sepanjang 75 km ini pun.
Menyebabkan antrean kendaraan di jalur Pantura hingga mencapai 1 km.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Dea Kartika di Desa Weleri, Kecamatan Weleri, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Halo, selamat siang Dea.
Wah, Dea cantik sekali di siang hari ini.
Dia bisa Anda jelaskan, sepertinya memang lancar sekali ya di tempat Anda berada saat ini.
Bisa Anda jelaskan secara detail seperti apa?
Apa lagi suasananya? Katanya tadi juga ada sempat kemacetan di kawasan Pantura.
Selamat siang, Iqbal.
Betul sekali bahwa saat ini kondisinya sudah mulai lancar.
Tadi sekitar 30 menit yang lalu ada antrian sekitar 1 km.
Antrian ini disebabkan karena adanya kendaraan yang keluar dari jalur darurat Batang Semarang di exit Gringsing.
Mereka keluar di jalur Pantura sehingga polisi memberlakukan rekayasa lalu lintas kontraflow.
Dan ini memakan sebagian jalur dari para pemudik di jalur Pantura dari arah Semarang menuju ke Jakarta sehingga ada antrian sekitar 1 km.
Namun untuk saat ini dapat Anda lihat bahwa sudah cukup lancar, belum ada antrian kendaraan lagi di jalur Pantura di mana ada kontraflow bagi para pengguna jalur darurat Batang Semarang ini.
Dapat saya jelaskan Iqbal, memang sejak dibuka pada Jumat pagi kemarin,
Kita melihat minat yang cukup besar dari para pemudik untuk melewati jalur darurat ini.
Selain memang kita mengetahui semangat dari pembuatan jalur darurat ini adalah untuk memangkas waktu.
Di sini juga fasilitas di dalam jalur darurat ini juga cukup memadai.
Kemarin kami sempat melakukan penelusuran dari siang hingga malam hari.
Dan memang ada sejumlah langkah antisipatif yang harus dilakukan oleh para pemudik jika
Mereka ingin melewati jalur darurat ini.
Sehingga ada beberapa hal yang masih dalam tahap konstruksi.
Harus disoroti terkait dengan batas kecepatan maksimal atau batas kecepatan melaju yang dianjurkan oleh pemerintah adalah 40 km per jam.
Alasannya Iqbal adalah di sini masih masa konstruksi sehingga banyak material sisa.
Seperti semen, kemudian juga pasir yang ada di sini.
Sehingga jika para pengemudi atau para pemudik yang melewati jalur darurat ini lebih dari 40 km per jam.
Mereka melakukan perjalanan, artinya akan ada angin yang membawa material.

selain itu juga masih ada beberapa perbedaan elevasi atau tinggi rendahnya jalan yang harus diperhatikan oleh para pemudik lain
selain itu juga masih ada beberapa perbedaan elevasi atau tinggi rendahnya jalan yang harus diperhatikan oleh para pemudik lain
Beberapa perbedaan elevasi atau tinggi rendahnya jalan yang harus diperhatikan oleh para pemudik.
Sehingga jika mereka menggunakan kecepatan yang tinggi, ini akan memiliki potensi atau resiko yang tidak baik untuk mereka.
Karena ada perbedaan elevasi.
Selain itu juga ada beberapa hal terkait dengan penerangan jalan.
Kami kemarin juga sempat menelusuri di malam hari, memang penerangan jalan ini belum.

Dan juga ada terkait dengan rambu-rambu atau penunjuk arah yang memang belum maksimal.

Namun belum maksimal.
Salah satu contohnya adalah di belakang saya ini masih ada beberapa pemudik yang kemudian kebingungan mereka menentukan arah karena memang kurangnya penunjuk arah.
Sehingga itulah hal-hal yang harus diantisipasi oleh para pemudik jika ingin melewati jalur darurat.
Selain itu dapat kami informasikan ada dua rest area yang bisa digunakan oleh para pemudik.
Yaitu di kilometer 418 dan juga kilometer 4.
Di situ selain ada musola, ada toilet bagi wanita dan juga pria.
Ada juga SPBU portable di mana ini dapat mengakomodasi keinginan atau kebutuhan para pemudik untuk mengisi bahan bakar mereka.
Baik Dea, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami dan jangan lupa untuk tetap jaga kesehatan Anda.
Itu tadi, Dea Kartika melaporkan langsung dari kawasan Weleri, Jawa Tengah.
Dan demikianlah Gomudik Update kali ini.
Kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2018.
Satu jam dari sekarang.
Dan jangan lupa bagi Anda yang melakukan perjalanan mudik Lebaran.
Anda bisa dapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik melalui aplikasi Gomudik CNN Indonesia.
Yang dapat diunduh di smartphone Android dan juga iPhone.
Saat lagi program CNN Indonesia News Report akan kembali kami lanjutkan.
Saya Iqbal Kurniadi, terima kasih dan sampai jumpa.